Nah, setelah Anda melihat wajah baru Stasiun Cisauk,
Bagi Anda yang berada di Tangerang, Anda juga bisa mencoba yang satu ini.
Anita Mai akan mengajak Anda untuk menguji nyali sambil beratraksi dengan sepeda.
Setelah itu mengisi perut dengan makanan sehat yang juga kekinian.
Sekitar 1 jam perjalanan dari Jakarta, tepatnya di Taman Perdamaian Kota Tangerang Selatan, kita bisa menemui komunitas olahraga kreatif yang
Terdiri atas anak muda yang piawai beratraksi dengan sepeda BMX.

Oh, nggak usah, yang penting free aja. Free, bisa langsung datang aja.
Kalau misalkan dia nggak punya sepeda pun kita sih terbuka aja.
Yang penting dia datang dengan niat sama pakai sepatu intinya.
Pakai sepatu. Wah, saya udah gayanya udah bisa belum nih?
Udah boleh.
Udah boleh ya?
Yang penting pakai sepatu karena sepatu itu kan nanti safety ke kaki juga kayak gitu.
Betul. Wah, saya mau cobain dong.
Boleh ya? Boleh, boleh.
Tapi ada satu hal, Mbak.
Oh iya, harus pakai helm juga.
Biasanya trik paling mudah untuk pemula.
Kalau pemula tuh dari basic itu bunny hop.
Ban depan terus lalu didorong. Oh.
Ada dua jenis trik dasar yang bisa dicoba oleh pemula, yaitu trik dengan power atau kekuatan pada tangan dan kaki, serta trik yang membutuhkan keseimbangan.
Keduanya termasuk dalam free.
Sementara itu, gabungan dari kekuatan dan keseimbangan biasanya digunakan untuk atraksi halang rintang.
Dibutuhkan nyali ekstra untuk bisa melakukan trik ini.
Perkembangannya cepat juga sih.
Oh iya, ada bakat ya.
Ada bakat lah ya.
Sering-sering aja ke sini.
Udah bisa sering-sering ke Tangsel nih.
Tapi emang bener loh, yang namanya olahraga itu nggak cuman dibutuhkan niat aja, tapi juga keberanian.
Jujur aja saya nggak berani tadi nyobain dari atas itu ke bawah karena memang curam dan lebih tinggi juga. Agak lebih tinggi, ya, curam.
Dan itu butuh latihan dengan perlengkapan yang lengkap ya. Setelah badan segar sehabis berolahraga, kita butuh asupan makanan yang tak hanya
Mengenyangkan, tetapi juga bernutrisi tinggi. Menjalani gaya hidup sehat tidak hanya
Dan selain berolahraga, didukung juga dengan makanan sehat yang menunjang nutrisi tubuh yang dibutuhkan setiap harinya.
Istilah raw food atau makanan mentah tentu sudah akrab di telinga para pelaku hidup sehat.
Ya, selain penyajiannya mudah, rasanya tetap nikmat.
Masih di kawasan Tangerang Selatan, kafe ini tidak hanya menawarkan makanan sehat, tetapi juga tempat unik bertema piknik.
Thank you, Mbak.
Dan ini dia menu makanan pilihan saya.
Ini adalah orange carrots dan juga ada goji berry-nya.
Sulitnya menemukan makanan sehat sering kali menjadi alasan kita lebih memilih makanan cepat saji yang bisa dengan mudah ditemukan.
Semakin banyak proses yang dilakukan dalam memasak, semakin banyak nutrisi makanan yang hilang.
Sayuran dan buah-buahan adalah jenis makanan sehat yang

Pertama kunjungi teman, ya kan, teman saya dari kecil, kemudian diajak makan, ya kan, ke tempat yang asik, ya kan.
Kemudian makanannya oke, kebetulan dia juga ada event yang bagus.
Di sini katanya ada event buat olahraga, makanan yang sehat.
Menerapkan gaya hidup sehat dengan berolahraga dan menjaga asupan makanan harus dilakukan secara konsisten.
Agar efeknya bisa dirasakan tidak hanya sekarang, tetapi juga pada masa mendatang.
Mendatang. Anita Mae, Septia di Pradana, Tangerang Selatan.